Uang hingga 84 jutaan.
Dari pengalaman mendampingi eksekusi terpidana mati.
Masukannya gimana, komennya gimana. Ada yang bilang
Selain wisata budaya, Pulau Lombok terkenal dengan keindahan wisata alamnya.
Baru notice Alvin Kurniawan nih bisa.
Mungkin mereka belinya yang konsumtif.
Bukit, memang ini sekali lagi karena waktu, jadi saya akan langsung saja misalnya.
Ada Calvin Chrysler, ada Raymond, ada even seorang Sheffley gitu kan.
Ya dari waktu gue di Dian Harapan itu gue kenal basket.
Tetapi kan di bawahnya sudah sempat terjadi kebakaran yang hebat.
Kekhawatiran ini disuarakan oleh Aliansi Nasional Reformasi KUHP yang diikuti oleh 41 organisasi non-pemerintah.
Soalnya kan kalau tim tim bawah ini mau gak mau.
Makanya di sini kan paling rame ya di antara yang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Coba lihat, kita bisa langsung ngintipin semangkuk sop buntut saat disiapkan.
Ya dia bisa bermain dengan klubnya. Hmm.
Ya kan? Maksudnya itu kan berarti ancaman bagi pemain-pemain yang boleh dibilang.
Kanada dengan mengambil jurusan geologi.
Kemudian di Eropa pernah juga.
Jadi dalam satu bulan yang diproduksi Oktober tuh habis kesuntik.
Kedalaman squad dan kembalinya Kelly.
Walaupun beberapa keputusannya cukup terlalu terburu buru menurut gue.
Apalagi di situ ada menjadi tempat eksploitasi pasir ya.
Kombinasinya ya, dari 3T, 5M vaksinasi.
Oh, gue lupa. Kayaknya kalau udah main profesional.
Even itu Arigi yang memang kita tahu semua di musim ini secara offense.
Gue cukup senang dia bisa bounce back.
Apa? Memang di
Terkait dengan anggaran pengeluaran rumah tangga.
Kita menggunakan undang-undang yang sama.
Di 2015 tempo hari masih sedikit orang, bukan banyak begini, Mas, ya kan?
Sempat merasakan di semifinal gitu tahun lalu gitu.
Kalau lu sendiri sebelum kita bahas lebih lanjut di game ini, gimana ngelihat Agassi dengan Pras yang boleh dibilang udah kembali lagi di partai playoff ini?
Duet yang gue tunggu nih di musim depan.
Tapi ini Euroleague adalah salah satu yang kita tertarik.
Tapi kan kadang ada kosong juga.
Ada satu kontrol sosial yang perlu ada di sekolah kita, itu fungsi korektif.
Jadi ke depan harapannya ya tadi ya, apa bisa dirumuskan dari tujuannya kita mau ke mana gitu ya.
Untuk kita sebenarnya dia ngasih.
Karena kan Nuke juga udah pernah bareng dia.
Nggak ada pemain yang pergi juga.
Ya, tidak bisa dihindari ya bahwa kasus SYL ini ada nuansa politisnya.
Nanti kan kita mau moto IBL di seri.
Dari sini saya bisa melihat megahnya sirkuit Mandalika.